Gak mau, Sada maunya pakai telur.
Sadam, makan ikan itu bikin pinter.
Terus nanti jadi orang yang sukses.
Suka, makanya Abi jadi orang yang sukses.
Sukses jadi supir angkot.
Gak mau deh, Sada mau telur aja.
Enggak. Ini tante.
Aneh gak tau apa-apaan, sob.
Bohong, dia pasti tahu tuh.
Udah buruan, Bi, ngebut-ngebut.
Iya, Mi, ini udah gigi lima.
Sering kita hemat, nggak masak.
Karena Mpok Sopi selalu nganterin makanan.
Uda memang indak tahu.
Awas ya, kalau sampai bohong.
Wulan akan marah besar.
Aku
itu karena sopi
usahanya udah disanko
Jadi berat.
Itu dia rumahnya.
Itu dia rumahnya.
Di mana, Bu? Itu, tuh, tuh.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Buka pintunya. Assalamualaikum.
Tidak mati, cuma bercerai.
Buka pintunya, ini Bu Yuyun. Eh, keluar, eh. Ah.
Ada apa ya?
Ini orangnya, Bu?
Dasar perebut suami orang, dasar perempuan penggoda.
Rasain kamu.
Mas. Tidak biasanya Neneng panggil ambo Mas.
Istri muda kali.
Muda, tua, setengah muda.
Bukan urusan kalian.
Gimana sih, Bu?
Salah orang rupanya.
Tidak jadi mati kamu.
Ngapain pakai bawa koper segala sih, Neng?
Ini tuh bukan koper.

disebut wisiny until
Dari mana? Lah, narik, Sob. Kok sampai jam segini? Sob, sampai kapan lu kagak percaya sama abang?
Maafin Wulan ya, A. Dinda tuh harus percaya sama Uda. Uda itu tidak pernah berbohong. Sekalipun.
Tidak pernah berdusta. Iya, Aa, iya, Wulan minta maaf. Semua supir-supir di pangkalan itu setia sama.
Istrinya. Indah ada yang punya istri dua itu, indah ada. Iya, maaf. Makanya Umi tuh harus percaya sama.
Tapi kalau urusan perempuan, suami nggak bisa dipercaya.
Jadi supir angkot.
Gak mau deh.
Kadang mau telur aja.
Ini Tante Nabila mau kerja.
Tante Nabila kerja di mana?
Baru mau cari kerja, sayang.
Kalau Sadam doain.
Tante Nabila dapat kerja.
Sadam beliin mainan ya.
Doa aja dam pakai ongkos.
Habisnya doain Abi setiap hari.
Gak pernah dibeliin mainan.